Jadi kalau misalnya ada apa-apa.
panggil gue aja ya
Makasih ya, Rick.
Yaudah, sekarang lo masuk ya.
Selamat istirahat ya, Sa.
Gue akan jaga lo.
Dan anak dalam kandungan lo.
Yang besar kemungkinan itu anak gue.
Mudah-mudahan di dekat-dekat sini ada kontrakan.
Ngapain dia lihat saya?
Kamu yang dari tadi ngeliatin aku.
Cuman udah keburu bangun kamunya.
Kangen sama aku ya. Gak usah gengsi. Masih kangen. Kamu aja takut kehilangan.
Aku, Mas. Kamu aja sampai ngasih 5 miliar. Ya. 5 miliar nggak ada artinya. Nggak ada artinya. Untuk keselamatan.
Keselamatan kamu. Saya senang sekarang kamu udah di sini. Dan saya senang kamu baik-baik aja. Makasih banyak ya. Kamu selalu ada. Selalu nolongin aku.

Kamu. Saya yang beruntung punya kamu. Ya Allah. Persis tukang ngagetin. Pa, Ma, Sholat subuh yuk. Kenapa sayang? Iya udah subuh ya. Udah yuk, siap-siap dulu yuk. Yuk, wudhu yuk. Ayo, ayo mama yuk. Ayo.

Gini aku cari nggak ada di rumah. Ini Mama, Papa harus pergi sebentar. Tadi Papa mau bangunin kamu.
Cuman Papa lihat kamu tidurnya enak banget, jadi Papa nggak enak. Ada beberapa barang yang harus Papa beli untuk Coffee City. Dari kemarin kita kan ke Bandung terus.
saya senang sekarang kamu udah disini
Kamu kemarin sudah banyak nolongin saya dan kamu sangat berjasa.
Buat saya. Hari ini kamu saya berikan libur ya. Libur, Pak? Bukannya kita
Hari ini harus ke kantor polisi ya, Pak? Gak usah, itu biar saya aja.
Itu loh acara pernikahan kamu sama Mbak Catherine.
Kan bukannya waktu itu.
Batal acara priwetnya.
Terus sudah di reschedule belum?
Jangan ditunda-tunda, Ren.
Kandas lagi percintaannya.
Insya Allah pasti jadi.
Aku udah yakinin hati aku sama Catherine.
Aku harus selesaiin urusan aku dulu.
Aku harus beresin dulu.
Masa lalu aku, Ma.
Aku gak mau nantinya akan ada masalah lagi.
Iya, kamu benar, Ren.
Mama itu dukung.
Yang penting kamu sama Mbak Catherine.
Nantinya harus bahagia.
Gak boleh ada yang membebani kalian.
Tapi aku mau ketemu Om Irfan, Ma.
Karena ada suatu hal yang.
Harus aku bahas sama dia.
Ketemu lagi sama dia, Ren.
Ya udah kamu harus hati-hati sama dia.
Mau selesaiin pekerjaan lagi nih. Ya.
Soal hubungan Randy sama Jessica. Kayaknya.
Iya sih, Kak. Aku tahu maksud kakak. Dan aku
Aku ngerasa tertekan juga dengan masalah ini.
Tapi ya gimana ya kak, aku gak tega sama Mas Randy.
Masalahnya papanya Jessica itu terus-terusan mohon bantuannya Mas Randy.
Kasian dia, Kak.
Kamu pasti gak tega sama Randy.
Tapi hubungan yang sehat itu kalau keduanya itu saling bahagia, nggak ada yang tertekan.
Kalau ada yang tertekan ataupun gak nyaman, itu pasti ada masalah dalam cinta, Kat.
Ini nggak bisa dibiarin terus-terusan.
Terima kasih, Boim.
Papa antar Rena sampai sini dulu ya.
Nanti Rena masuknya ke dalam sama mama sama oma ya.
Makasih ya, karena aku senang banget.
Hari ini aku ingin sama papa, sama mama, sama oma.
Berangkat dulu ya.
Nih, salam papa.
Pakai sendiri ya.
Untung gak lupa tasnya.
Bilang terima kasih, Om.
Masuk ya.
Biar nggak telat.
Berjaga dengan maksimal ya.
Karena akhir-akhir ini kita banyak sekali mendapatkan masalah.
Saya nggak mau kejadian seperti hal kemarin lagi.
Jadi berjaga dengan baik.
Saya pergi dulu.
Selamat pagi, Om.
Ya, silakan duduk.
Selamat pagi, Pak.
Mau pesan apa?
Saya permisi ya.
Ya, kasih Mbak.
Mau ketemu tiba-tiba.
ini soal bela om
Ini.
ini soal bela om
ini soal bela om
Iya.
ini soal bela om
ini soal bela om
ini soal bela om
Ya.
ini soal bela om
Kalau Bella dulunya pernah bekerja di perusahaan Pak Hartawan.
Om pasti tahu kalau Bella bekerja di
Rasanya aneh kalau Om nggak tahu.
Dan saya juga ngerasa aneh.
Karena Bella belum pernah cerita soal ini.
Bella selalu bilang.
Kalau dia bekerja di perusahaan rekanan papahnya.
Saja.
Sebenarnya apa yang om rencanain waktu itu?
Dan apakah Bella.
Masuk ke dalam permainan yang.
Om buat sendiri?
Bella jadi korban.
Saya mohon kamu jangan sembarangan menuduh.
Kamu tidak tahu apa-apa.
Memangnya kalau Bella kerja di perusahaan hartawan,
Dia tidak melakukan apa-apa.
Bella tidak melakukan apa-apa.
Tapi Bella yang mendapatkan perlakuan yang tidak enak.
Kamu ingat itu.
Maaf.
Saya nggak bisa lagi melanjutkan percakapan ini.
Om Irfan sampai semarah itu.
Apa dia jujur ke saya?

Masih ada yang disembunyikan?
atau masih ada yang disembunyikan
Apa sebaiknya saya tanya ke Bella?
Bisa-bisanya.
apa sebaiknya saya tanya ke bella
Papa perlu ngantar sampai dalam.
Besok-besok aku nyetir sendiri aja.
Biar papa nggak usah nganter lagi ya.
Kamu kan baru aja kelar operasi.
Nggak boleh kamu tuh nyetir nyetir.
Apalagi kerja gini juga.
Nggak boleh terlalu capek.
Kamu ya. Gak apa-apa, Pak. Aku cuma meeting bentar juga. Aku.
Udah bisa lihat.
Yaudah, aku meeting dulu ya, Papa balik ya.
baik nanti sore papa akan mengajaknya
Hati-hati, Pa.

kenapa dia gelap
Kok gelap ya? Surprise! Oh.
Kalian yang nyiapin semuanya nih.
Iya Pak, ini surprise kecil-kecilan dari kami.
Karena menyambut kepulangan Bapak dan.
Alhamdulillah Bapak sudah bisa melihat lagi.
Terima kasih banyak.
Ya Allah, saya juga gak nyangka kalian.
Sekali lagi banyak terima kasih buat.
Kalian yang udah nyempetin.
Selamat ya, Pak.
Terima
Kasih. Selamat ya, Pak. Selamat ya, Pak. Terima kasih.
Ya udah, sekali lagi terima kasih banyak.
Kalian bisa kembali kerja ya.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Kat.
Kamu udah banyak bantuin saya.
Ini oleh-oleh untuk saya.
Bapaknya berlebihan, ini besar banget.
Ini saya buka sekarang atau nanti aja?
Ini nggak seberapa.
Karena kan selama ini kamu udah banyak bantu saya.
saya buka sekarang kali ya
Pak.
Ya ampun, Pak.
Pak, ini pasti mahal banget.
Kayaknya mendingan Bapak kasih ke istri Bapak deh.
Saya mohon kamu bisa terima.
Karena ini nggak seberapa.
Apa yang sudah kamu lakukan ke saya?
Dan kamu kasih saya kesempatan.
Itu nggak ada nilainya.
Kalau kamu nggak dapat link ke Penang.
Ini buat kamu.
Semoga kamu suka.
Saya suka sekali.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Kemarin kamu bilang.
hari ini kita ada meeting
Yaudah kalau gitu kita siap-siap.
Sekalian ambil berkas di.
Ruangan sebelah ya.
Terima kasih ya, Pak.
Bapak sudah yakin?
Bahwa saudara Iqbal lah.
Otak dari semua penculikan ini.
Sangat yakin, Pak.
Saya sempat bertemu dengan Iqbal.
Di tempat dia menyekap istri saya.
Selain dari saudara Iqbal.
Dari komplotan semalam.
Ada yang sudah Bapak temui?
Sepertinya Iqbal ini.
Untuk melakukan aksinya, Pak.
Jadi orang suruhan Iqbal ini.
Sempat mendatangi kampus istri saya.
Dan menanyakan jadwal.
Mengajar istri saya di sana.
Penculikan ini tersusun sangat rapi, Pak.
Apa yang Anda maksud itu?
Saudara Henry adalah sepupu dari Iqbal.
Dan dia juga.
Sudah mengakui bahwa.
Dialah yang telah menghubungi Bapak Al.
Dan dia juga.
Yang telah meminta tebusan.
Sebanyak 5.
Boleh saya bicara dengan Henry, Pak?
Bapak bisa ke ruangan kunjungan, Pak.
Mau apa lo datang ke sini?
gue kita bawa ke sini
Dengerin saya ya.
Anda menyembunyikan keberadaan Iqbal itu percuma.
Gak akan bisa membebaskan Anda dari sini.
Anda sadar nggak ya?
Anda itu hanya menjadi tumbal buat Iqbal.
Anda menyembunyikan keberadaan Iqbal itu percuma.
Gak akan bisa membebaskan Anda dari sini.
Anda sadar nggak sih?
Anda itu hanya menjadi tumbal.
Buat Iqbal.
Saya jelaskan supaya Anda mengerti.
Kalau misalkan Anda mau kooperatif.
Anda bersedia membantu penyelidikan.
Membantu pihak kepolisian untuk menangkap Iqbal.
Anda pasti akan mendapatkan keringanan hukuman.
Seharusnya sampai sini Anda paham maksud saya kan?
Kalau memang Anda pintar.
Anda akan mengambil pilihan ini.
Saya harap Anda mau memikirkan ini dengan baik ya.
Kecuali Anda memang senang hidup selamanya dalam penjara.
Pikirkan tawaran saya dengan baik.
kita tak masalah

kami setelah seluruh perbuatan saya yang dilakukan
dan membutuhkan pembantu kes animal log cared act
Aku
Ricky, Ricky keluar. Saya tahu kamu di dalam. Ricky.
Maaf, Bapak cari siapa?
Saya cari Ricky. Dia ada di dalam?
Oh, Pak Riki, kemarin sih sempat di sini, Pak, tapi sekarang sudah pergi, Pak.
Dia di sini sendiri atau ada orang lain?
Waktu ambil kunci, Pak Riki sendiri sih, Pak.
Tapi kayaknya ada temennya deh, Pak.
Soalnya saya menemukan dua piring dan dua gelas, dua sendok yang saya bersihkan, Pak.
Mas, ini pesanannya nasi goreng ayam 2, jus jeruknya 2 ya. Ya.
Kembaliannya ambil aja.
Makasih ya.
Waktu ketemu Ricky di restoran, Ricky juga beli dua porsi makanan.
Berarti benar, Ricky nggak sendiri.
Maaf Pak, kalau begitu saya pamit pulang, kerjaan saya sudah beres, Pak.
Misi, Pak.
Padahal aku berharap Elsa ada di sini.
Ya Allah, jangan-jangan.
Boleh saya lihat borgolnya?

galah kita baik baik aja